Raja Salman bin Abdulaziz Al Saud yang tengah pelesiran di Bali melakukan sholat Jumat di dalam Hotel St. Regis.
Dan sementara belasan rombongan kerajaan melakukan sholat Jumat di Masjid Ibnu Batutah yang ada di Kompleks Peribadatan Puja Mandala di Nusa Dua, Bali.
Belasan anggota rombongan Raja Salman bin Abdulaziz datang ke masjid yang ada di Komplek Peribadatan Puja Mandala di Nusa Dua, Bali.
Di antara anggota rombongan yang datang bahkan tanpa pengawalan aparat keamanan.
Walau Masjid Ibnu Batutah dan juga masjid dalam kompleks International Tourism Development Corporation telah disiapkan.
Raja Salman beserta keluarga melakukan sholat Jumat di dalam Hotel St. Regis.
Raja beserta rombongan direncanakan meninggalkan Bali pada hari Minggu 12 Maret nanti pada pukul 10.30 waktu Indonesia Tengah.
Raja dan rombongan rencananya tidak langsung menuju Saudi Arabia, namun melanjutkan lawatan ke Jepang.